Tapi ingat pacarannya jangan sampai melampaui batas ya.
Apalagi sampai mengabaikan pelajaran kalian.
Yaudah, Ibu ke sana.
Tapi belum menikah.
Belum punya pacar juga.
Itu yang membuat aku ternyata jatuh cinta sama dia, ya Allah.
Kenapa dia kelihatan lebih cantik setelah.
Aku nggak begitu akur lagi dengan dia ya.
Enggak.
Kamu gak boleh kalah.
Harta tata wanita adalah.
Cobaan buat kamu.
Kalau perlu sesuatu.
Pengen tahu sesuatu.
Bisa masuk ke ruangan saya.
Nanti akan saya ajarkan.
Terima kasih, Bu.
Ya.
Tolong panggil yang bersih-bersih.
Tumpah tuh di bawah ya.

Kamu duduk aja manis di sini.
Kalau ada yang nggak ngerti.
Terus ada beberapa.
Nah, yang kayak begini-gini kamu kurang paham.
Kamu gak perlu cari-cari di buku ini.
Kamu masuk ruangan saya aja ya, Aziz.

Iya Bu, terima kasih.
Wah, senyumnya itu loh.
Ini mie gorengnya.
lu pesen apaan
Dong, Mbak. Girls.
Guys, tadi kan ulangan terakhir itu dan jawabannya susah banget ya.
Kalau gue sih.
Mel, soal yang kayak gitu tuh udah bolak-balik banget dibahas di kelas.
Kan kisi-kisi UN.
Loh, tapi kok gue sendirian yang jawabannya D?
Kalian semua.
Gue takut nih gue gak lulus.
Masa jawaban gue salah semua?
Nanti kalau gue gak lulus, lo semua temenin gue ya.
Jangan ikutan lulus juga ya.
Masa lo sama teman-teman lo sendiri gak kompak jawabannya?
Bisa beda sendiri.
Ya kan gue gak dapet contekan.
Gue mintain kagak dia mau ngasih.
Kalau dikasih contekannya kompak pasti kan jawabannya, iya nggak?
Lu tenang-tenang aja, emang bisa ngerjain tadi? Hah?
Alhamdulillah apa nih?
Oh bisa, tapi asal-asalan.
Wah, sembarangan lu kalau ngomong.
Asal lo tau aja soal yang tadi, Mak.
Ah, ilah, udah gue pelajarin semua, Kal.
Gue biar gini-gini sambil narik angkot kan gue belajar.
Wah, gue salut banget deh sama lo, Yan.
Udah sekarang lo udah gak pernah ngebohong lagi sama mak lo.
Terus juga sekarang lo jadi rajin belajar.
Itulah gue.
Jangan-jangan nih dapat bocoran kali ini si Ian nih.
Bocoran itu nggak boleh, Kal.
Itu namanya pembodohan.
Ini nih yang bikin Meli makin cinta sama Ian.
Kalau gue sih cinta selalu. Ya kan?
ya kan ya
Gimana Yan? Gimana Yan?
Lagi belajar lah.
Boy, nanti pas pulang sekolah kamu temenin aku ya.
Aku rencananya mau pergi ke sekolah lamanya Adriana.
Mau cari tahu siapa mantannya itu.
Ayo kita siap-siap untuk menghadapi UN lagi. Yuk, yuk, yuk.
Banget lu.
Emang udah siap?
Siap banget lah gua. Oke.
Sukses ya.
sukses ya ian ya
Kenapa sih? Lah, kenapa?
Enggak, kamu ngeliatin aku kayak aneh gitu. Emang.
Oh, ini pacar kamu yang Boy itu?
Ibu bikin malu kan jadi ketahuan kalau aku suka curhat sama ibu.
Tapi inget pacarannya.
Jangan sampai melampaui batas ya.
Apalagi sampai mengabaikan pelajaran kalian.
Ya udah, Ibu ke sana ya. Iya, Bu.
Tahu, lu kenapa sih? Linglung gitu.
Lu takut lu gak bisa ngejawab soal ntar.
Gampang, lu tanya aja ke gua tinggal.
Bukan itu, Yan.
Cuman tadi Reva minta gue anterin ke.
Ke sekolah lamanya Adriana.
Nah, kalau misalnya gue anterin Reva.
Pasti gue bakal ketemu sama wakil kelasnya Adriana yang dulu.
Soalnya dulu Adriana pernah kenalin gue ke guru kelasnya.
Kalau gue itu pacarnya Adriana.
Pasti bakalan ketahuan dong kalau Reva ke sana.
Ya udah, lu cari alasan aja biar lu gak usah anterin si Reva.
Ya kalau misalnya dia ke sana sendiri gimana?
Bakal ketahuan juga kan?
Juga sih.
Gue kasih tahu aja kali ya sama Reva.
Kalau gue itu mantannya Adriana.
Jangan, jangan, jangan.
Jangan sekarang, boy.
Waktunya belum tepat.
Sekarang kan kita lagi menghadapi UN.
Itu bakal ngeganggu Reva banget ntarnya.
Lagian bukan cuma Reva doang sih.
Lo juga pasti kepikiran kan?
Tapi bener juga sih ya.
Gue gak perlu kasih tau ke Reva kali ya.
Ya udah itu nggak usah dipikirin dah. Ya.
Ntar gue bantuin pikirin gimana caranya biar Reva tuh gak tau lah.
Mendingan sekarang kita fokus sama UN.
Kan sekarang lagi UN.
Iya harus tuh.
Ya udah deh.
Gue gak bakalan mikirin masalah itu deh.
Jar, gue lagi ngebututin Kobar nih.
Lagi jalan ke arah Cibubur.
Lu di mana?
Gue di Cibubur.
Lu sama anak-anak Spider kan?
Lu ke arah jalan alternatif sekarang.
Lu cegat dia.
Gue jalan sekarang.
Eh, kita jalan yuk.
Yuk.
ayo butuh bantuan
Om, terima kasih banyak ya.